Pemerintah dan DPR RI sepakat untuk menambah jumlah 15 kursi di DPR.
Hal itu diputuskan dalam rapat panitia khusus rancangan Undang-Undang Pemilu.
Akibatnya, menurut Deputi Sekjen Fitra Apung Widadi,
Beban anggaran negara ikut bertambah sekitar 36,8 miliar rupiah setiap tahun.
Hal ini terkait gaji, kemudian dana reses rutin, uang rapat.
Dana komunikasi, rumah dinas, dan berbagai fasilitas lainnya.
Berikut kita ulas satu persatu.
Angka 15 ini kemudian didapatkan dari hasil kompromi.
Karena pada awalnya Pansus telah menyepakati untuk penambahan 19 kursi di DPR.
Terkait usulan tersebut, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menyampaikan.
Bahwa pemerintah menawarkan sebetulnya 5 sampai 10 kursi saja.
Tapi kemudian dari hasil diskusi akhirnya disepakati menjadi 15 kursi.
Alasan DPR untuk mengusulkan
Penambahan kursi adalah demi keadilan, kemudian proporsional dan juga pemerataan.
Ini berdasarkan jumlah penduduk di Indonesia.
Karena selama 10 tahun terakhir jumlah penduduk terus bertambah.
Data terakhir menunjukkan 258 juta.
Angkanya adalah jumlah penduduk Indonesia.
Pansus kemudian menilai penambahan kursi tersebut sangat penting.
Mengingat ada tambahan provinsi baru juga.
Yakni Kalimantan Utara yang kemudian diresmikan pada tahun 2000.
Kemudian dengan penambahan 15 anggota DPR baru.
Ini dampaknya, maka dana APBN akan tersedot hingga puluhan miliar rupiah.
Untuk pertama, dana reses sebesar 1,7 miliar rupiah dikali 15 orang menjadi 22,5 miliar rupiah.
Kemudian ada gaji 63 juta rupiah per orang dikali 15 menjadi 11,3 miliar rupiah per tahun.
Jika dijumlahkan angkanya menjadi 33,
Ini dengan catatan belum ditambah dengan penambahan uang rapat dan juga komunikasi.
Dan juga ada tambahan ruang kerja dan rumah dinas.
Sehingga diperkirakan menurut Fitra angkanya bisa membekak menjadi 38 miliar rupiah lebih.
Kemudian dengan adanya penambahan 15 kursi baru anggota DPR yang sudah disepakati DPR dan juga pemerintah.
Maka jumlah wakil rakyat di Senayan ini akan membengkak menjadi 575 kursi.
Ini adalah pertambahan atau ini adalah jumlah angka kursi di DPR dari tahun ke tahun.
Dari 1999 ke 2004 adalah sebesar 400.
Dan yang terakhir yang angkanya masih sama adalah 2009 sampai 2000.
Ini argumentasi yang disampaikan oleh DPR.
Kurang lebih 10 tahun terakhir belum ada penambahan sama sekali jumlah kursi anggota dewan.
Sementara jumlah penduduk Indonesia semakin bertambah, belum lagi ada penambahan provinsi.
Semoga saja 575 kursi ini, penambahan ini.
Berbanding lurus dengan perbaikan kinerja anggota dewan yang sampai saat ini masih belum memuaskan.